Nusa Tenggara dengan nilai RT tidak berubah. RT di tingkat pulau juga berkisar antara 0,95 sampai dengan 0,99, di mana angka ini sudah mendekati 1. Selanjutnya, salah satu indikator yang juga penting adalah mobilitas penduduk. Data menunjukkan bahwa mobilitas menggunakan kereta api mengalami kenaikan 5 kali lipat.
setelah selama masa intubasi jika negatif maka pasien dianggap selesai karantina
jika terdapat hasil positif dari dua tes diagnostik yang dilakukan maka kontak erat
wajib dilakukan isolasi tolong kepada pemerintah daerah memantau data rasio kontak erat di daerah
Yang dipantau juga terus mengalami penurunan dari sekitar 21.000 desa kelurahan pada bulan Juli menjadi hanya 9.000 pada minggu ini. Ini menunjukkan bahwa pengawasan dan pelaporan pada protokol kesehatan sudah mulai longgar. Angka selanjutnya yang harus dicermati adalah
Dan laju vaksinasi, di mana data menunjukkan terjadinya penurunan pada jumlah suntikan harian selama 4 minggu terakhir. Sebagai catatan, capaian dosis 1 vaksin memang sudah hampir mencapai angka 70%, namun capaian dosis kedua baru mencapai 45%, sehingga harus terus dikejar. Pembelajaran dari negara lain memperlihatkan peningkatan jumlah
pelaku perjalanan internasional yang boleh masuk ke indonesia yaitu yang akan diperpanjang
durasi karantinanya menjadi sepuluh hari terbilang tanggal tiga desember dua ribu dua puluh satu
Kasus. Kepada seluruh pemerintah daerah, dimohon untuk memonitor penerapan protokol kesehatan dan cakupan vaksinasi di daerahnya masing-masing dan juga daerah sekitarnya. Kepada masyarakat, harap diingat bahwa kondisi kasus yang saat ini cukup terkendali bukanlah alasan untuk mengabaikan.
karena peningkatan upaya proteksi indonesia dari importasi kasus dasar dukung keputusan ini

Saya akan mencoba kembali mengajak masyarakat dan pemerintah daerah untuk melakukan salah satu upaya yang penting dalam mempertahankan kondisi kasus nasional yang terkendali atau menekan secara dini lonjakan kasus yang mulai.
Terjadi, yaitu dengan kontak tracing atau penelusuran kontak erat. Berdasarkan hasil evaluasi PPKM di wilayah Jawa Bali yang diumumkan minggu ini, nampak adanya kecenderungan transisi level PPKM kabupaten kota pada area aglomerasi Jabodetabek dari level 1 menjadi level 2.
jepang telah meminta maskapai maskaipai penerbangan untuk menghentikan reservasi tiket masuk ke jepang
Penularan. Untuk itu, selain kembali mengevaluasi upaya pencegahan seperti kedisiplinan protokol kesehatan dan pengendalian mobilitas, harus dilakukan upaya penanganan dini lainnya seperti penelusuran kontak erat untuk segera memutus.
Alur penularan, melindungi kelompok rentan, dan mencegah pengetatan aktivitas masyarakat yang lebih ketat. Proses penelusuran kontak erat secara sederhana terbagi menjadi 4 tahapan besar, yaitu yang pertama adalah diagnosis satu kasus positif sebagai titik awal penelusuran kontak erat. Yang kedua, identifikasi melalui
Diwawancara oleh tracer kepada kasus positif.
sampai saat ini peraturan terkait pelaku perjalanan internasional masih mengacu kepada kurat edaran sabdas no dua puluh tiga tahun dua ribu dua puluh satu

sedangkan untuk warga negara asing dengan wilayah perjalanan lainnya diperbolehkan masuk dengan beberapa syarat yang harus diperlukan

Kontak. Dalam memilih target penelusuran yang tepat, Badan Otoritas Kesehatan setempat dapat menimbang orang yang berinteraksi dengan kasus positif dalam durasi yang panjang atau kondisi tempat yang ramai seperti kerumunan atau untuk diprioritaskan. Berikutnya, instruksi ini perlu diindahkan.
Dan instruksi Menteri Dalam Negeri kepada pemerintah daerah khususnya di tingkat kabupaten kota untuk melakukan penelusuran kontak kepada 15 kontak erat per satu kasus konfirmasi, dan upaya ini menjadi salah satu penguatan itikad pemerintah tetap berhati-hati dalam situasi kasus COVID-19 nasional yang terkendali. Untuk itu diperlukan konsistensi terhadap pemantauan atau surveillance kasus COVID-19. Selain itu, ditetapkan pula periode ideal dilakukan tes konfirmasi selama masa pemantauan kontak erat, yaitu entry test segera setelah dinyatakan.
Sebagai kontak erat dan pada hari kelima karantina atau exit test untuk melihat apakah virus terdeteksi setelah selama masa inkubasi. Jika negatif, maka pasien dianggap selesai karantina. Jika terdapat hasil positif dari dua tes diagnostik yang dilakukan,
Kontak erat wajib dilakukan isolasi. Tolong kepada pemerintah daerah memantau data rasio kontak erat di daerah masing-masing melalui dashboard Kementerian Kesehatan, yaitu vaksin.kemkes.go.id/sckab. Sebagai penutup, saya akan mengupdate
bahwa setiap warga negara indonesia tidak dapat ditolak masuk wilayah indonesia kecuali karena alasan keimigrasi yang tertentu
pada prinsip penyusunan kebijakan ini menimbang berbagai spektrum baik kondisi kasus hubungan diplomatis pertahanan dan keamanan
Komunitas varian Omicron selama 14 hari terakhir. 14 hari. Sedangkan untuk warga negara asing dengan riwayat perjalanan lainnya, diperbolehkan masuk dengan beberapa syarat yang harus dipenuhi, di antaranya berasal dari negara dengan

Pertanyaan selanjutnya dari fatberita1.com.
Bagaimana tracing untuk mengetahui apakah ada pelaku perjalanan luar negeri yang sudah tiba di Indonesia dan ternyata terpapar varian tersebut.
Bagaimana genome sequencing yang dilakukan selama ini? Terima kasih.
Di kawasan Asia.
Dilakukan untuk spesimen.

Selain itu, sebagai satu kesatuan, tracing juga akan dilakukan sesuai prosedur yang ada.
Yaitu mendeteksi orang yang pernah berinteraksi dengan kasus positif.
yang datang dari luar negeri. Baik, terima kasih atas perhatiannya, atas pertanyaan dari para jurnalis. Dengan demikian konferensi pers pada sore ini berakhir. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi.